Sejumlah kader Partai Gerindra mengajukan gugatan perdata terhadap partainya sendiri.
Penggugat menuntut Partai Gerindra untuk menetapkan mereka sebagai anggota legislatif.
Salah satu kader yang menjadi penggugat adalah Mulan Jameela.
Kader Gerindra melayangkan gugatan terhadap partai mereka.
Sidang digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Rabu siang.
Para penggugat ini menuntut Partai Gerindra menetapkan mereka sebagai anggota legislatif.
Salah satu calon legislator Gerindra yang menjadi penggugat adalah Mulan Jameela dari Dapil 11 Garut, Jawa Barat.
Namun ketika sidang dibuka, kuasa hukum penggugat menyatakan 5 orang mencabut gugatan.
Karena akan melanjutkan tuntutan ke jalur Mahkamah Konstitusi.
Lima caleg Gerindra yang mencabut gugatan di antaranya keponakan Prabowo,
Juru bicara DPP Gerindra, Andre Rosiade menjabarkan partainya menghormati langkah hukum yang diambil 14 caleg tersebut.
Gerindra akan mematuhi keputusan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan dan Mahkamah Konstitusi. Hukum kami.
Yang dipimpin oleh Bang Sufmi Dasko Ahmad yang akan mengkaji bersama Mahkamah Partai.
Dan itu yang akan kita ambil putusan.
Yang pasti Gerindra menghormati produk hukum yang akan diputuskan.
Sidang ditunda hingga Senin 22 Juli mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.